Jerigen untuk keperluan rumah tangga. Ya, ini kekurangan air, Pak. Kekurangan air di dusun yaitu Mulyasari. Karena apa? Ya, masyarakat saya kekurangan air setiap usum kemarau. Ya, usum kemarau kekurangan air. Ya, susah air karena ada masih mas tuh air itu, yaitu rusak. Jadi jarak setengah bulan tuh ya masyarakat saya kekurangan air. Mandi juga kader tuh. Kadang-kadang minum apa anak sekolah mau berangkat ke sekolah mandinya susah. Jumat siang, gempa dengan magnitudo 5,1 kembali mengguncang Kabupaten Lombok Utara.
Akibatnya warga Karangpangsor, Kecamatan Pamenang, Lombok Utara yang sedang menunggu kedatangan Lalu Muhammad Zohri, pelari internasional dan rombongan panik.
Warga di Dusun Karangpangsor, Kecamatan Pemenang berhamburan keluar dari rumah mereka saat gempa mengguncang pada Jumat pukul 9.37 waktu Indonesia Barat atau pukul 10 lewat 37 waktu Indonesia Tengah.
Warga yang sedang menunggu kedatangan Lalu Muhammad Zohri bersama dengan Bob Hasan langsung berlarian menyelamatkan diri.
Sejumlah orang tua pun berlari menyelamatkan anak-anak mereka.
Dalam rilisnya, BMKG Mataram menyatakan gempa ini tidak berpotensi menyebabkan tsunami dan warga diminta untuk tenang serta waspada.
Delapan orang terluka setelah sebuah atap fasilitas pengolahan air di Chicago runtuh karena ledakan.
Sebuah rekaman memperlihatkan para petugas penyelamat berusaha mencari korban yang terjebak dalam reruntuhan.
Kepala Operasi Khusus Departemen Pemadam Kebakaran Chicago, Tim Walz, menyatakan struktur bangunan terbuat dari beton yang membuat proses penyelamatan sulit dilakukan.
Para korban yang dapat diselamatkan segera dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Belum ada kepastian mengenai kondisi korban saat ini, penyebab ledakan masih diselidiki oleh pihak berwenang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia News Report bersama Farhanisa Nasution akan kami lanjutkan. Sampai jumpa.